Kedatangan atlet Indonesia di Bandara Soekarno-Hatta pada Rabu tengah malam.
Menandai akhir perjuangan 28 atlet Indonesia di ajang Olimpiade Tokyo 2020.
Pada kepulangan kloter ketiga ini turut serta pula peraih medali emas Olimpiade Tokyo 2021.
Greysia Polii Apriani Rahayu.
Kontingen Indonesia meraih total 5 medali di Olimpiade Tokyo 2020.
Dengan rincian satu emas, satu perak, dan tiga perunggu.
Cabang olahraga bulu tangkis dan angkat besi masih menjadi andalan Indonesia untuk mengumpulkan medali.
Medali emas dipersembahkan ganda putri bulu tangkis Greysia Polii Apriyani Rahayu.
Medali perak berasal dari lifter putra Eko Yuli Irawan.
Sedangkan tiga medali perunggu diraih tunggal putra bulu tangkis Anthony Sinisuka Ginting.
Serta dua lifter muda Indonesia, Windy Cantika Aisyah dan Rahmat Erwin Abdullah.
Meski perjuangan para atlet Indonesia sudah berakhir.
Untuk Olimpiade Tokyo 2020.
Menteri Pemuda dan Olahraga langsung meminta Komite Olimpiade Nasional.
Untuk segera mempersiapkan atlet-atlet nasional untuk Olimpiade Paris.
2024. Setelah ini kita segera melakukan pertemuan dengan NOC.
Dengan CDM dan dengan pimpinan-pimpinan cabang olahraga.
Yang para atletnya telah ikut bertanding.
Dan tentu kita segera mempersiapkan.
Diri menuju Olimpiade Paris.
Tahun 2024 yang akan datang.
Pada ajang Olimpiade Tokyo 2020 dikutip dari cnnindonesia.com,
Menpora ingin Indonesia mampu memperbaiki peringkat perolehan medali.
Kontingen Indonesia bertengger di peringkat ke-46.
Dengan perolehan satu medali emas dan dua medali perak.
Kamis 5 Agustus siang,
Posisi Indonesia masih berada di urutan ke-47.
Posisi Indonesia sendiri masih bisa bergeser.
Pasalnya, ajang multi event 4 tahunan ini.
Masih akan berlangsung hingga 8 Agustus mendatang.